Lapas di Bandung, kita beralih ke lapas di Sulawesi, di mana setelah kebakaran di Mapolda Sulawesi Selatan dan Barat.
Ada 72 tahanan yang dipindahkan ke lembaga pemasyarakatan kelas 1 di Gunung Sahari, Makassar.
Pemindahan dilakukan setelah kebakaran di Mapolda Sulselbar Senin dini hari.
Tahanan tersebut merupakan tahanan yang masih dalam proses penyelidikan dengan masa penahanan kurang dari satu pekan.
Termasuk di antara para tahanan adalah 9 perempuan tahanan Direktorat Narkoba dan Direktorat Kriminal Umum.
Para tahanan terpaksa dipindahkan akibat terputusnya jaringan listrik pasca kebakaran hari Senin dini hari.
Mereka diangkut menggunakan dua mobil tahanan dan tiga bis dengan pengawalan ketat.
Kenapa kita pindahkan di rutan? Itu ada pertama, pertimbangan keamanan, pertimbangan kesehatan.
Kenapa kita lihat dampak daripada background?
Ini akan juga mempengaruhi daripada abu masuk ke tenggorokan daripada tahanan.
Dan lagian juga keamanannya juga kita inginkan supaya tahanan ini walaupun bagaimana ini adalah tetap manusia, Polri melayani ya, melayani masyarakat.
Ini salah satu pelayanan yang kita berikan, kita tempatkan dia ke tempat yang lebih baik dan lebih aman dan lebih bersih.